Ya Allah, astagfirullah. Akbar. Ya Allah.
Video amatir memperlihatkan munculnya puting beliung di Waduk Gajah Mungkur, Wonogiri, Jawa Tengah, Rabu sore.
Puting beliung terlihat cukup besar dan berputar dengan durasi 10 hingga 15 menit.
Ya Allah, lah kene etan kono tenan te.
Ya Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim.
Besarnya gulungan puting beliung terlihat dari jalan dan permukiman sekitar waduk yang membuat warga ketakutan.
Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah Wonogiri mengatakan,
Puting beliung pertama terlihat sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat di atas perairan sekitar Desa Sendang, Kecamatan Wonogiri.
Angin selanjutnya bergerak ke arah barat, kemudian ke selatan. Iya ya.
Hingga akhirnya menghilang.
Beruntung puting beliung tidak sampai ke daratan apalagi ke permukiman.
Kejadian ini sebenarnya hampir setiap tahun terjadi di wilayah Kabupaten Wonogiri, khususnya di tengah waduk.
Tidak ada dampak yang ditimbulkan karena pusaran angin pada saat itu dari tengah menuju ke barat.
Sebelum nyampe Kebumen, arah angin atau arah putaran angin itu menuju ke selatan.
Sehingga alhamdulillah kekhawatiran warga.
Menjadi lega karena tidak berdampak.
Banjir masih merendam kota Banjarmasin.
Salah satu kawasan terparah banjir adalah Banjarmasin Timur dan Banjarmasin Selatan.
Dua kecamatan ini termasuk yang terlama terendam banjir.
Ruas-ruas jalan pun masih tergenang air.
Sekitar seminggu lah.
Kalau mau ke mana-mana ya nyebrang seperti inilah.
Pasar mungkin pagi itu.
Sangat kesulitan sekali.
Warga mengeluhkan banjir yang tak kunjung surut. Dan warga juga.

Sulitnya melintasi genangan banjir membuat warga tidak bisa keluar rumah.
Sejumlah warga juga masih menggunakan sampan untuk beraktivitas.
Warga berharap pemerintah Kota Banjarmasin segera membantu mengirimkan obat-obatan dan susu.
Serta popok bayi di samping logistik makanan.
BPBD Banjarmasin menyebutkan sedikitnya 3.000 keluarga dan 9.600 orang terkena dampak banjir.
Di ibu kota Kalimantan Selatan ini.
Sementara sekitar 1.000 lebih warga mengungsi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.